Setiap provinsi mengirim putra dan putri terbaiknya untuk menjadi anggota Paskibraka tingkat nasional.
Berbagai pengalaman dilalui oleh calon anggota Paskibraka dari provinsi baru di Pulau paling timur Indonesia.
Mulai pengalaman saat terpilih dalam seleksi hingga proses diklat Paskibraka.
Setiap provinsi mengirim dua perwakilan untuk menjadi anggota Paskibraka tingkat nasional.
Seiring dengan penambahan provinsi baru di Papua, hal itu berarti tahun ini jumlah anggota Paskibraka bertambah 8 orang menjadi total 76 orang.
Lili Indriani Suparman Wenda, siswi SMA Negeri 1 Wamena, adalah anggota Paskibraka Putri perwakilan Papua Pegunungan.
Bagi Lili, menjadi anggota Paskibraka merupakan kejutan yang tidak terduga sebelumnya, terutama saat menjalani dan terpilih dalam seleksi Paskibraka tingkat nasional.
Terus tiba-tiba ditelepon, Kak, sama ada kakak polwan dari sana disuruh datang ke kantor gubernur.
Kak. Terus aku bingung kan mau ngapain.
Terus udah disuruh pakai baju olahraga sekolah, terus datang deh ke kantor gubernurnya, terus ketemu kakak-kakak pelatih gitu kan, bingung nih mau ngapain.
Terus disuruh ukur tinggi, Kak, sama kakak-kakak dari BPP juga, disuruh ukur tinggi.
Terus kita ada tes wawancara, terus disuruh tes jasmani juga, udah selesai semua kesehatan, udah diperiksa juga, langsung disuruh berangkat.
Meski bukan pertama kali ke Pulau Jawa, selama masa diklat, perempuan 16 tahun ini mengaku mendapat wawasan sekaligus beradaptasi dengan suasana baru.
Baru buat saya atau unik. Kayak ada bahasa-bahasa baru gitu dari Jakarta sini kan, Kak. Jadi kayak itu artinya apa ya, Kak?
Gitu-gitu, tanya-tanya gitu arti-artinya. Terus dari Papua kayak beda, di sini juga kayak beda. Jadi.
Di Wamena itu pegunungan itu cuacanya dingin atau? Dingin, Nah, sekarang di sini gimana?
Sukacita juga dirasakan Juan Paulinus Damianus Faya.
Murid SMA Negeri 1 Kabupaten Asmat ini adalah anggota Paskibraka Perwakilan Papua Selatan. Bahagia.
Rasanya tuh bahagia.
Bahagia tuh hati dugdak sampe menangis, menangis itu sa pigi kas tabang.
Saya bilang Bapak dorang, bilang Bapak saya terpilih Bapak, Bapak dia senang sampai Bapak dia goyang.
Di rumah sana di Asmat, Bapak dia sampai menangis baru sudah. Pas Bapak sampai di Merauke, kita ketemu, Bapak dia peluk saya.
Biasa kalau saya bosan di sini, saya menyanyi.
Kalau saya semangat itu karena ada teman-teman toh, biasa bercanda-bercanda, lucu-lucu, tertawa-tertawa, kita cerita-cerita tentang kita di Papua sana.
Tidak hanya menjadi kebanggaan, terpilih sebagai anggota Paskibraka tingkat nasional, bagi Juan dan Lili merupakan jalan untuk mewujudkan harapan sukses pada masa yang akan datang. Indrayani Laksmi,